Dalam peti isinya kosong.
Jangan lupa isi daun saga.
Jadi manusia jangan suka bohong.
Gak bakalan cium bau surga.
Tuh, gara-gara ulah agak nyium-nyium surga.
Ada parang di dalam kolong.
Di kolong rumahnya si Riki.
Kalau orang suka bohong.
oh gapapa ya biar ampok juga ketik
Aku cinta pada kamu dah.
Pak Ustadz yang bagi dua apa?
Saya sayur. Ini apa-apa di tukang sayur juga. Enggak.
Saya mau tanya, itu ularnya gede ya? Gede banget. Kayak.
Itu bukan tuh. Apaan sih? Bukan.
Itu. Gitu. Segitu, Po. Ya.
Wah, ular.